Saya mau tanya, siapa yang backing parkiran, pasar, sama terminal?
Ada yang nelpon?
Parkiran kita mau diserang orang.
Siapa yang nyerang?
Banyak gaya yang pernah kita keroyok.
Yang waktu itu pernah datang.
Backing tukang parkir kelompok lain.
Kamu sekarang di mana?
Saya mau lapor komandan dulu.
Teman-temannya markir mau diserang orang.
Kemungkinan backing tukang parkir kelompok lain.
Teman-teman nggak tahu.
Pasti Hulak yang badannya gak hijau.
Sekarang kita pulang aja.
Kalau nanti Kang Mus tanya.
Kamu jawabnya pakai bahasa yang bagus.
Jangan sampai salah paham.
Sekarang mereka di mana?
Nanti saya pikirin dulu.
Tadi kamu minta ketemu saya ada apa?
Saya.
mau mengundurkan saya
Mau mengundurkan diri?
Saya ditawarin kerjaan lain.
Di tempat kopi.
Kalau ada kerjaan yang lebih baik.
Saya nggak apa-apa kamu keluar.
Apalagi kamu keluarnya baik-baik.
Terima kasih, Komandan.
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
Aku.
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
Aku
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
terima kasih komandan
Halo.
Barusan.
terima kasih komandan
Ke saya dua orang.
terima kasih komandan
Soal jalan.
Pasar, sama.
Terminal.
Ternyata benar, bisnis di jalan, di pasar, sama di terminal.
Mau ada yang ngerebut.
Itu mah info basi.
Kamu tahu siapa orang yang mau ngerebut bisnis di parkiran, pasar sama terminal?
Namanya Bang Edi.
Iya, dia bayar orang yang namanya Kang Remon sama anak buahnya buat bikin teror, ngasih ancaman.
Kayaknya yang ngeroyok saya, terus ngancam, ngelarang saya balik lagi ke terminal.
Kayaknya anak buah Kang Remo.
Dengar dari omongan dua orang tadi, usaha Bang Edi kayaknya udah gagal.
Uangnya udah habis.
Pantesan sekarang udah nggak ada teror lagi.
Mungkin karena si Bang Edi itu udah gak mampu bayar orang bikin teror.
Sekarang jam kerja, jangan teleponan terus.
Ada masalah penting.
Masalah orang dewasa.
Anak kecil gak boleh tahu.
masalah orang dewasa
Saya nanti. Rumah saya deket, santai, bisa jalan kaki.
Otang sudah terang-terangan tentang saya.
Cuy malahan sudah berani ngelecehin saya.
Sekali-kali orang kayak gitu harus dikasih pelajaran.
Iya, kalau enggak nanti semua jadi kurang ajar sama saya.
Gak ada rasa hormat sama pemimpin.
gak ada rasa
Kalian mau bertahan atau mau ikut saya?
kita keluar aja
Sebenarnya saya senang tiba-tiba punya kerjaan.
Tahu-tahu punya uang.
Mau beli bensin, gak perlu minta sama orang rumah.
Mau jajan, punya uang sendiri.
Kayaknya saya belum siap kalau harus nganggur lagi.
Kalau mau bertahan, resiko kita besar.
Buat kita, berantem itu kegiatan biasa.
Tapi lawan kita sekarang luar biasa.
Saya belok duluan. Ya, siap.
Terima kasih, Dok.
terima kasih pak
Di depan saya belok.
Aku
Thank you.
Siapa yang backing parkiran, pasar, sama terminal?
Nggak bisa ngasih tahu. Berarti kamu minta saya hajar.
Jar. Boleh.
Cep, Wan.
Jang. Kemarin sore Didu.
Tadinya saya mau nengok, tapi Didu bilang nggak usah.
Punggungnya aja yang sakit, kena tendang. Dia bukannya udah kamu aja.